Setidaknya 10 album Chrisye berhasil menoreh kesuksesan.
Dan lagu-lagu yang ia nyanyikan pun populer.
Namun popularitas di dunia musik tidak mengubah sosoknya yang dikenal sederhana.
Konsistensi Chrisye di dunia musik.
Sampai pencarian makna kehidupannya melalui perjalanan spiritual.
Akan ditampilkan dalam sebuah film berjudul Chrisye.
Jadi menariknya itu bahwa sosok Chrisye itu bukan hanya memiliki
Satu atau dua titik yang bisa menjadi inspiratif.
Ternyata banyak sekali moments in his life yang di mana.
Bisa menjadi titik-titik inspirasi untuk difilmkan gitu.
Film ini juga akan menceritakan momentum kehidupan Chrisye.
Yang selama ini tidak diketahui publik.
Salah satunya ketika ia menjadi musisi Indonesia pertama.
Yang berhasil menggelar konser tunggal. Di konser pertama itu ada.
Jadi satu pergolakan di dalam batin dia, itu yang akan juga diangkat. Itu termasuk ada scene yang akan muncul di film.
Sebagai pemeran utama, aktor Vino Bastian.
Merasa bangga terpilih untuk memerankan sosok Chrisye.
Mungkin setiap aktor pasti akan apa namanya akan berusaha sebaik mungkin.
Untuk mendapatkan peran ini gitu.
Tapi kan dibalik.
Euforia kegembiraan mendapatkan karakter ini.
Ada tanggung jawab yang besar gitu.
Rencananya film Chrisye akan mulai diproduksi pada awal tahun 2017 mendatang.
Film ini diharapkan dapat mengobati kerinduan penggemar Chrisye.
Sekaligus menjawab keingintahuan mereka terhadap sisi lain sang idola.
April Sirait, Jakarta.